Menurut Wali Kota Surabaya dalam laman Instagramnya,
Harganya sampai Rp90.000 ini untuk cabai rawit merah.
Nah, kita berharap memang ada gencatan senjata permanen.
Yang memberikan bantuan sosial atau apa pun namanya bantuan itu kan macam-macam namanya.
Pendaftaran mudik gratis dari Kementerian Perhubungan ini ada di mudikgratis.dephub.go.id.
Baik, kondisi WNI aman dan situasi di sana juga relatif aman.
Yang pertama, menyampaikan bagaimana perkara ini diproses oleh Pemda.
Pengen cepet lulus, gampang lulus aja?
Abah Lala yang menyaksikannya secara daring.
Kami bahas bersama Edi Danusaputro, Sekjen Asosiasi Modal Ventura dan Startup Indonesia Amvesindo.
Apa langkah yang akan diambil oleh tim Anda?
Mulai dari roti bakar coklat keju, roti bakar crispy butter, dan roti yang paling banyak dipesan, yakni roti bakar keju susu.
Dan saya kira kata maaf dari seorang kepala negara.
Kemudian isolasi, ini kita kan pada situasi pandemik kita nggak bisa berkomunikasi tatap muka langsung ya.
Ada beberapa sih yang menurut saya layak.
Tetapi jika misalnya nanti ada tenaga kesehatan atau ada rumah sakit yang entah karena gelap mata.
Lalu ya BLM yang kita.
Mas Bas, saya sudah dapat poinnya. itu, maka Disampaikanlah permohonan maaf dari kepala negara.
Atau X atau in collaboration dengan siapa gitu.
Walau tidak jarang ketika siang menjelang ada tambahan beberapa belas kilogram cabai lagi untuk memenuhi permintaan pelanggan.
Sekarang nyampe 90, 95 gitu.
Hal-hal yang dianggap melanggar etik ternyata oleh masyarakat terutama pendukung Pak Jokowi itu bisa ditoleransi.
Ya, kalau dulu itu penggunaan medsos itu belum seintens sekarang ya.
Hari pertama itu terjadi sekitar 36 kali.
Di mana aku bisa menyalurkan banyak ide-ide aku.
maka tidak ada pilihan lain kecuali kembali ke mengelola alam yang ada lahan yang ada
Jadi aku 2,5 tahun lah anggapannya sama Ko Ivan.
Mulai mengganggu nih kayaknya kalau kita ngelihat orang yang punya kecenderungan itu, mungkin ya kita perlu ajak bicara gitu.
1967. Memiliki 20 varian menu ketan.
Oke, jadi memang itu lihat di bawah juga semuanya udah.
Ini hanya dalam waktu 4 menit.
Tinggi daripada mereka dijual di dalam negeri.
Tetap secara tegas mengatakan bahwa.
Dalam teori kontra intelijen ini sekarang sedang dipelajari.
Atau daerah yang telah terkena wabah.
Program ini kami jalankan itu minimal satu kali satu bulan.
Mulai dari awal ia mendaftar sekolah hingga kemudian menempuh pendidikan sesuai dengan ketentuan semestinya.
Terima kasih Anda masih bergabung dengan SBS Indonesian, pendengar.
Kalau menghadapi situasi tendangan penjuru, situasi bola mati.
Dikabarkan memangkas karyawan, kemudian menutup gudang dan lain sebagainya.
Selain itu juga ada negara Singapura, tetangga kita, Malaysia.
Dan bagaimana juga kita memahami bagaimana sebuah perjuangan untuk kemerdekaan.
Acara tahunan Jakarta yang diadakan menjelang ulang tahun Jakarta pada 22 Juni mendatang ini.
Untuk bisa melakukan aktivitas dan juga bisa membeli minyak goreng.
Dan merupakan pengalaman pribadi juga.
Lalu berproses dengan psikologisnya, maka kebiasaan itu melekat.
Kepada maskapai atau tenan mereka tentunya ya.
Tapi terkait dengan perkara ini, sejauh ini kami telah memiliki sebagai bukti permulaan itu ada uang dan kemudian dalam bentuk emas tadi totalnya sekitar